Pemerintah Kota Surabaya akhirnya menggratiskan biaya tes rapid bagi lulusan SMA peserta ujian tulis berbasis kompetensi atau UTBK asal Surabaya.
Mereka bisa melakukan tes rapid di tiap puskesmas sebagai syarat mengikuti UTBK 6 Juli mendatang.
Mulai kemarin hingga 5 Juli esok, sebanyak 68 puskesmas di Surabaya bisa digunakan sebagai lokasi tes rapid calon peserta UTBK secara gratis.
Syaratnya ada tiga, yaitu punya KTP Surabaya, menunjukkan kartu UTBK, dan memiliki kartu Indonesia Pintar Kuliah atau terdaftar sebagai masyarakat berpenghasilan rendah.
Kebijakan mewajibkan tes rapid atau PCR pada peserta UTBK oleh Pemkot Surabaya menuai kritik karena dianggap memberatkan peserta UTBK yang berasal dari luar Surabaya.
Kebijakan ini juga dinilai tidak konsisten karena tidak ada kebijakan serupa bagi warga yang pergi ke pusat perbelanjaan atau pasar.